Aku benar-benar gak bisa tenang.
Gimana caranya ya?
Supaya aku bisa selidikin Elsa.
Aku harus tahu apa yang sebenarnya dia sembunyikan.
Kamu lagi kenapa?
Biar nggak kesiangan ntar bangun sahurnya.
Ya.
Kamu kan harus masak.
Nanti kamu bantuin ya pas lagi masak.
Masih ada cireng kan?
Kita masak sama-sama ya.
Aku benar-benar gak bisa tenang.
Gimana caranya ya?
Supaya aku bisa selidikin Elsa.
Aku harus tahu apa yang sebenarnya dia sembunyikan.
gimana caranya ya
kembali ke komik jej j fuck ya hora ini rev geeway fu kong emang gendeng psycho ya coi naif plate restart
Perasaan tadi udah turun demamnya.
Kamu tolong ambilin kompresan ya.
Terus ini Rena nggak usah diselimutin kalau panas kayak gini ya.
Takutnya dia dehidrasi.
kita ambil kompresan dulu sebentar
Kenapa Tante Michi di sini?

Kompresannya.
Biar saya kompres Rena dulu sebentar ya.
Kompres dulu ya sayang ya.
Gemoy. Terus kompres dulu ya, sebentar ya.
Aku gak mau.
Gak mau, kenapa sayang?
Nanti badannya nggak turun-turun panasnya ya.
Kompres dulu sebentar ya, sama Ncus.
Aku maunya sama papa dan mama.
Aku bawa Rena ke Jakarta Hospital ya.
Kenapa kamu bawa Rena ke Jakarta Hospital?
Ya, ini suhu badannya naik lagi, Din.
Padahal tadi udah sempat turun.
Dan aku rasa ini karena Rena mikirin Al.
Dia pengen banget ketemu sama papahnya, Nin.
Jadi Rena makin sakit karena mikirin Mas Al.
Michi, aku boleh ngomong sama Rena gak sebentar?
Rena mau ketemu sama papa.
Boleh ya, Andin ya?
Siapa tahu kalau Rena itu ketemu sama Al.
Dia bisa lebih tenang dan bisa cepat sembuh.
Yaudah, kamu bawa Rena ke sini ya.
Kamu tolong gantiin baju Rena ya.
Saya mau bawa Rena ke rumah sakit.
Saya mau kasih tahu Angga dulu ya.
Ketemu sama mama sama papa kan?
bawa pelan pelan sayang
Ya, ganti baju ya, bentar ya.
Aduh, siapa sih berisik banget pagi-pagi?
Ganggu aja lagi tidur.
Gue lagi di rumah Al, gue lupa.
Michi kali ngajakin sahur ya.
Duh, bisa nggak sih pelan-pelan gedornya?
Enggak, bangun gak?
Gue jantungan, jantung.
gak jatuh jantung
Jatuh ngegerundung gimana?
Mendingan sekarang kamu anterin aku ke rumah sakit ya.
Rena demamnya naik lagi soalnya.
Terus gimana rencana lo mau ke rumah sakit?
Biasa lo praktek.
Atau mungkin tempat rumah sakit yang lain?
Aku mau bawa dia ke Jakarta Hospital.
Aku mau temuin dia sama Al.
Soalnya dari yang aku lihat ya.
Dia tuh sakitnya sakit kayak orang kepikiran gitu loh, enggak?
Dia harus ketemu sama Al karena dia nangis manggil-manggil Al terus.
Oke, sekarang lo yakin jam segini anak kecil boleh masuk rumah sakit, ngejenguk, coba lu pikir.
Jam segini loh.
Ya kita coba aja dulu.
Udah deh, kamu tuh gak usah banyak pertanyaan, kenapa sih?
Yaudah ya bentar. Gue ngambil kunci mobil dulu deh.
sekarang pakai sepatu dulu ya bentar
Ya bentar sabar, gak sabaran banget sih, Ma.
Kasian Rena, gak tega gua.
Iya, bentar.
Sembuh ya, nggak boleh sakit ya.
Ikut Om ya.
Kita ketemu papa.
Gendong.
Saya bawa Rena ke rumah sakit dulu.
Ya. Ya.
Kamu kenapa? Kok kayak bothered gitu?
Ada yang dipikirin.
Rena itu selalu manggil Mas Al.
Rena mau ketemu sama Mas Al sekarang.
Masih subuh begini.
Pasti Rena kepikiran Al.
Yang sangat kuat. Rena sampai seperti ini karena Alsa.
Sakit. Ada ikatan yang sangat kuat.